Presiden Jokowi menerima ratusan petani tebu se-Indonesia di Istana Negara Jakarta Rabu sore.
Usai mendengarkan keluhan para petani, Presiden berjanji akan mengeluarkan kebijakan yang menguntungkan petani.
Selain bersilaturahmi, para petani yang dipimpin oleh Sumitru Samadikun juga menggunakan kesempatan ini.
Untuk menyampaikan keluhan petani tebu.
Mulai dari banjirnya gula impor sehingga gula nasional tidak bisa terserap.
Hingga meminta kenaikan BPP atau biaya pokok produksi dari Rp9.700 menjadi Rp10.500 per kilogram.
Menanggapi keluhan ratusan petani tebu ini, Presiden berjanji akan mengakomodir permintaan tersebut.
Mulai dari perbaikan dan revitalisasi mesin-mesin di pabrik BUMN.
Serta mempertahankan sistem bagi hasil sesuai permintaan para petani tebu.
Selain itu, Jokowi juga memastikan kenaikan biaya pokok produksi.
Yang berkaitan dengan tebu, yang berkaitan dengan gula.
Saya harus bicara apa adanya. Tidak semua, saya lihat-lihat tadi siapa, ternyata ada Bu Yenny Wahid di sini. Selamat sore, Mbak Yeni. Saya masih belum secara detail tahu betul mengenai permasalahan, terutama yang berkaitan dengan harga. Tadi saya minta bisikan dari Pak Menko, tetapi juga belum menangkap betul, sehingga saya minta yang dari Lampung ada enggak? Lampung, Lampung, Lampung.
Gula ini kan semakin tahun.
Padahal permintaannya semakin tahun semakin naik. Apa?